Beginilah keseharian Purwito.
Pagi-pagi, kakek 62 tahun ini.
Sudah bersiap mencari rezeki.
Tinggal di lantai dua bangunan.
Menambah perjuangannya mencari nafkah di Jakarta.
Menjual perabotan keliling.
Tidak lagi muda dan kehilangan satu kaki.
Purwito harus sangat berhati-hati.
Saat membawa barang dagangan.
Dari Batu Ampar Condet, Jakarta Timur,
Langkah satu kaki lansia asal Purbalingga, Jawa Tengah ini.
Menyusuri wilayah Kramat Jati Cililitan.
Atau kawasan lain seputaran Jakarta Timur.
Tidak mudah berjalan puluhan kilometer.
Dengan tongkat dan beban di pundak.
Getirnya kehidupan pun semakin ia rasa.
Saat jualannya tidak laku.
Pernah ngalamin dua kali nggak laku.
Tapi ya tetap dijalani terus.
Namanya orang dagang kan kadang-kadang.
Laku banyak, laku sedikit.
Kalau laku sedikit cuman buat setor sama makan.
Tapi kalau agak banyak ya.
Meski sulit, pria 62 tahun ini mengaku tak pernah libur berjualan.
Saat ia merasa lelah atau kurang enak badan,
Purwito tetap berjualan meski hanya setengah hari.
Semangatnya tidak ingin menyusahkan orang lain.
Termasuk anak sematawayangnya.
Ya sulitnya itu ngalamin jatuh dua kali di jalan.
Tapi di pinggir sih jatuhnya saya.
Mau ditolong tapi saya udah keburu.
Anu bangun. Ditabrak ngalamin dua kali.
Yang satu pernah dirindam itu sama tukang ojek online.
Yang kedua di itu depan Pertamina Balai Kambang.
Perempuan itu yang nabrak sampai jatuh.
Ya, alhamdulillah banyak yang nolong.
Ya sekarang masih dikasih kesehatan, saya jalanin terus.
Nanti kalau udah nggak bisa dagang ya mau netap di kampung.
Ya karena kebutuhan lah, namanya orang nggak punya.
Kalau dapat lebihnya buat bantu anak cucu.
Cara Purwito berjualan perabot sedikit berbeda dengan pedagang keliling lainnya.
Ia tidak menawarkan dagangan dengan teriakan khusus atau semacamnya.
Meski begitu, Purwito sangat bersyukur karena selalu ada saja yang membeli dagangannya.
Ya sudah lama sih.
Suka lewat depan rumah.
Ya, lebih murah sih.
Terus nggak ongkos juga.
Matahari tepat di atas kepala.

Di bangunan sederhana ini, ia tinggal bersama 14 rekannya yang memiliki profesi berbeda-beda.
Di kasur kecil buatannya ini, Purwito melemaskan ototnya usai seharian mencari uang.
Saat muda, Purwito didiagnosa menderita tumor lunak di lutut yang menggerogoti tulangnya secara perlahan.
Memilih menahan sakit, tetapi itu justru memperparah keadaan.
Tanya dokter itu diambil tulangnya, tapi yang teman-teman bilang jangan, masih muda, jangan diambil.
Lama-lama itu malah tambah naik, naik, naik, naik.
Dokter kan bilang katanya kalau nggak diambil tulangnya, itu yang dimakan kan tulangnya bisa naik gitu.
Ya itu nyampe, pokoknya ya sakit terus lama-lama. Itu.
Selama hampir 40 tahun penyakit itu. Dan itu diamputasinya lagi.
Purwito tidak memungkiri begitu lelah menjual perabotan keliling.
Namun Purwito justru bersyukur mengingat ujian sakit.

Sekarang udah bebas, nggak sakit, ya tidur.
jadi saya senang sekali itu
sudah dikasih kesembuhan

tapi saya tetap bersyukur
Dikasih kesembuhan, nggak sakit nggak apa, walaupun begini jalannya, yang namanya kakinya nggak ada kan susah.
Tapi saya tetap bersyukur sudah dikasih kesembuhan.
sudah dikasih kesembuhan
Purwito tak pernah mengeluh, namun ia memiliki satu keinginan.
Jika ada rezeki berlebih, Purwito berharap dapat memiliki sejumlah kambing.
Dan menjadi peternak di kampung halaman, berkumpul bersama anak dan cucu.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.

jangan lupa like subscribe dan share ya